Wacana pemindahan ibu kota negara kembali mencuat pasca mati suri sekian lama.
Presiden Joko Widodo kini memerintahkan Bappenas untuk mengkaji ide memindahkan ibu kota.
Benarkah kali ini giliran Palangkaraya yang berpotensi besar menjadi ibu kota Indonesia?
Lantas seperti apa analisis untung rugi sosial ekonomi dan politik menggeser ibu kota negara dari kota sesibuk Jakarta?
Kami akan membahas lebih dalam di segmen The Analyst.
Dan kini sudah hadir di Studio 2 CNN Indonesia.
Kita lihat sudah ada pengamat tata kota yaitu Bapak Yayat Supriyatna.
Pak Yayat, halo, selamat sore, terima kasih sudah bergabung bersama kami.
Pak Yayat kali ini muncul lagi Pak untuk pindah ibu kota.
Apakah menurut Anda sudah cukup beralasan memang tadi kita lihat informasi macetnya gila-gilaan karena pembangunan infrastruktur.
Apakah memang sudah saatnya Indonesia memiliki ibu kota baru?
Enggak, ini menarik ya ketika Pak Jokowi memerintahkan Bappenas kaji.
Sebetulnya yang memang agak serius pernah dilakukan ketika isu memindahkan ke Jonggol.
Situ sudah ada timnya, sudah ada arealnya, sudah ada pengembang.
Tapi memang bau bisnisnya terlalu kencang di situ.
Karena memang trik seperti dikatakan di awal, ibaratnya cari tanah murah, menjualnya dengan isu pemindahan sebuah ibu kota.
itu kan menarik langsung langsung
Dan jaraknya relatif dekat dengan Jakarta.
Jadi memang punya daya tarik yang kuat.
Sekarang ketika nanti kita akan pindahkan ke Palangkaraya.
Menjadi pertanyaan kan, layak tidak layak, kajian ini yang akan menjawab.
Seumpamanya layak untuk dipindahkan secara ekonomi, sosial, dan politik.
Itu harus menjadi sebuah kebijakan di tingkat nasional.
Misalnya ada keputusan terkait dengan rencana pembangunan jangka panjang Indonesia.
Melalui DPR dan MPR diputuskan pada tahun keberapa kita akan pindah.
Jadi pindah itu betul-betul terkait dengan visi misi bangsa ke depan.
Dan dilanjutkan oleh rezim siapa pun nanti yang menjadi presiden.
nah ini menjadi pertanyaan menarik
Karena kita belajar juga dari Malaysia.
Ketika memindahkan dari Kuala Lumpur ke Putrajaya.
Itu ada aktor besar yang mengawal, Mahathir.
Siapa pun yang menjabat dia selalu mengawal.
enggak enggak mengawal
Karena Mahathir yang mengawal proses pembentukan itu sampai terbangun, sampai dipindahkan.
Karena bukan apa-apa.
Pasti ada pertentangan juga di dalam pemerintahan tentang manfaat secara ekonomi.
Kalau biayanya terlalu besar membebani misalnya kepada APBN.
Meskipun Jokowi mengatakan tidak akan memberi APBN pendanaan.
Nah, modelnya juga tidak jauh beda dengan di Jonggol. Dulu.
Misalnya ya, bahwa semua aset pemerintah, kantor-kantor menteri, kementerian dan sebagainya.
Di pusat kota itu diruslah dengan di wilayah di Jonggol ya.
Tapi persoalannya kan pada nilai investasinya.
Harga tanah di Palangkaraya dan Jakarta.
Ya, sementara di Palangkaraya misalnya kan.
Jangan orang menanyakan, "Pak, lokasi mana?"
Memang ada 500 ribu hektare lahan yang disiapkan.
Ya, tapi pertanyaannya kalau ditetapkan lokasi.
Ini bermasalah juga.
Karena kemungkinan tanahnya bisa naik.
Nah, di kita itu belajar dari kasus Jakarta yang hari katanya macetnya luar biasa.
Karena persoalan struktur ruangnya itu bermasalah.
Apa struktur uang itu?
Pusat kegiatan dan jaringan pelayanannya.
Hambatannya Jakarta apa?
Nah, kalau ingin membangun ibu kota.
Kalau terkait dengan ongkos fisiknya.
Tapi harga tanah ini itu menjadi sebuah persoalan.
Kalau misalnya kita mendapatkan areal hibah.
Atau itu contohnya misalnya pembangunan BSD.
BSD itu kan mendapatkan misalnya HPL di atas HGB-nya.
Yaitu bekas ex lahan perkebunan karet.
Jadi ada cadangan lahan yang cukup luas untuk menjadi sebuah ibu kota.
Nah, harus diingat juga.
Membangun sebuah kota itu tidak dalam jangka pendek.
Kota itu terbangun butuh proses waktu 20 sampai 30 tahun.
Seperti Brazil 20 juga.

Misalnya contoh kan, kalau Pakistan.
Ketika dia ada kontestasi dengan India.
Maka sebagai negara Muslim dia menggunakan simbol agama untuk membangun Islamabad.
Nah, fungsinya apa?
Nah, kalau India, India juga New Delhi karena tahu ada pusat.
Pemerintahan pusat, federal.
Sama kan?
Jadi pertanyaannya, mereka membutuhkan sebuah representatif di ibu kota.
Di mana ibu kota ini merupakan wadah konsultasi antara negara.
Negara federal dengan pemerintah pusatnya.
Di kita ini harusnya juga tidak perlu membangun ibu kota baru.
Kalau semua ibu kota-ibu kota kabupaten kota itu.
Baiknya sama dengan Jakarta.
Pemerataan yang terjadi sekarang kan semua orang berpikir.
Solusi adalah Jakarta.
Pak Yayat, tapi kemudian orang juga mempertanyakan.
Apa bisa kita benahi tata kota Jakarta yang udah ruwet kayak gini?
Dan apakah untuk berapa puluh waktu ke depan?
Populasi akan makin meningkat, Jakarta menjadi kota target semua orang.
Untuk jadi secara finansial dan lain sebagainya.
Sebetulnya gini, membangun kota bukan membangun infrastruktur dan bangunan fisik saja.
Tapi membangun orangnya.
Jadi ibaratnya kalau kita ingin mengajarkan orang disiplin.
Orang Indonesia suruh ke Singapura, pasti belajar disiplin dia.
Jadi membangun kota itu juga membangun struktur dan kulturnya.
Struktur itu apa? Tata aturan yang mengajarkan orang supaya bisa menjadi orang kota.
Bukan mengkota. Kita kan baru pura-puranya di orang kota.
Di Jakarta ini kan banyak yang pura-pura jadi orang kota.
Tapi kelakuannya ya mohon maaf.
Nah, kedua, jangan konteksnya terlalu sentralisasi.
Jangan sampai Palangkaraya sama, harus jelas fungsinya.
Misalnya fungsi pemerintahan saja, ini sini fungsi ini.
Kalau menggabungkan secara dua-duanya dan banyak fungsi.
Ini kayak Jakarta sekarang, terlalu gemuk.
Megapolitan tapi sekaligus megapelitan.
Tidak mau berbagi.
Fungsinya dibagi, misalnya fungsi-fungsi lain disebar, mungkin dia.
Apakah misalnya Anda menganggap ada beberapa kota penyangga seperti Depok, Tangerang,
Pokoknya daerah daerah Penyang Bogor itu, apakah itu atau sederhana begini?
Pak Yayat, apakah Anda setuju kita memiliki ibu kota baru digeser dari Jakarta?
Sebetulnya dalam prakteknya kita bisa melakukannya.
Ada setuju kalau misalnya, kalau dengan syarat ya.
Dengan syarat satu, pertimbangan-pertimbangan apa yang membuat kita harus pindah.
Nah, itu pertama satu.
Kota baru itu harus jelas dengan visi pembangunan bangsa.
Dia harus tegas dulu dengan fungsi yang jelas, pemerintahan saja.
Kalau hanya fungsi pemerintahan.
Maka harus ditambahkan daya tarik di Palangkaraya itu dengan fungsi lain.
Secara fungsi ekonomi.
Karena bagi memindahkan PNS ke sana dia katanya.
Di sana ada apa?
Nanti jangan-jangan butuh kompensasi lagi.
Nah, jadi pertanyaannya sama dengan Putrajaya dan Kuala Lumpur.
Karena ada MRT, ada LRT.
Kan dia nanya, sekolah mana yang bagus?
Tetap KL ya, Pak.
Ideal juga kan.
Nah, Palangkaraya tuh kalau ingin menjadi sebuah ibu kota.
Minimal juga harus disertai dengan fasilitas fasilitas sebagai tempat yang terbaik.
Kalau tidak ya orang tetap memilih Pulau Jawa sebagai pilihan.
Baik, karena sudah lebih dulu maju.
Terima kasih Pak Yayat Supriyatna, pengamat tata kota telah di CNN Indonesia Business sore hari ini.